Selamat datang di Kota Semarang, ibu kotanya Jawa Tengah yang punya berbagai nilai sejarah, beragam kebudayaan, dan juga agama.
Pada abad ke-15 ada seorang laksamana dari Tiongkok yang beragama Islam dan datang ke wilayah ini.
Nah, pengaruhnya masih dirasakan oleh warga sekitar. Untuk tahu cerita lebih lengkapnya, yuk kita masuk.
Kelenteng Sam Poo Kong bukan sekedar tempat ibadah semata. Kelenteng ini juga menjadi tempat wisata ikonik yang sarat nilai sejarah.
Kelenteng ini didirikan untuk menghormati Laksamana Cheng Ho, seorang penjelajah Tiongkok yang sempat singgah di Semarang dalam perjalanan menyebarkan perdamaian.
Bangunan megah yang didominasi warna merah serta arsitektur khas Tiongkok ini berlokasi di Jalan Simongan, Kecamatan Semarang Barat.
Jaraknya hanya 4 km dari pusat kota Semarang.
Beberapa pengunjung yang datang berfoto dan menikmati suasana di area Kelenteng Sampukong.
Saya dari Malang, Jawa Timur.
Dari Jawa Timur ke sini rencananya mau ngapain sih, Mbak?
Ya, semakin ke depannya semakin membaik.
Terus juga kembali ke normal ya.
Sebenarnya kalau untuk jalan-jalan, kalau kasusnya makin menurun, menurut aku enggak sih.
Lagi jalan-jalan sih, lagi liburan.
Kelenteng Sampukong luasnya 3,2 hektar dan memiliki 5 bangunan.
Kelenteng utama digunakan sebagai tempat pemujaan Laksamana Cheng Ho.
Bangunan ini memiliki 90 tiang berwarna merah dengan motif naga.
Anandita, pengelola Kelenteng Sampokong, mengaku saat Imlek tahun lalu belum banyak masyarakat yang datang ke kelenteng ini untuk melihat dan menyaksikan rangkaian acara keagamaan.
Persiapan untuk sarana prasarana, karena sepertinya Lebaran bisa boleh banyak orang yang pulang kampung atau mudik, yang tentunya kami harapkan bisa mampir ke Sampokong.
Kita sepertinya diuntungkan dengan beberapa kebijakan yang baru.
di mana sudah diberikan kemampuan untuk kembali ke kelenteng

Selanjutnya kita akan berwisata ke daerah Bandungan, Semarang.
Di sini ada kolam renang alami di lereng Gunung Ungaran dengan ketinggian sekitar 1.200 meter di atas permukaan laut.
Kolam ini diapit jurang di kedua sisi.
Alhasil berenang di kolam Umbul Sidomukti seperti berada di atas awan.
Nah, setelah seharian saya udah panas-panasan keliling di Kelenteng Sampokong.
Sekarang waktunya saya mau berenang di kolam yang ada di Umbul Sidomukti.
Nah, ini bisa jadi tempat referensi Anda yang ingin berendam.
Sambil menikmati pegunungan, bisa langsung ke sini.
Wisata air ini memiliki 3 kolam renang bertingkat dengan kedalaman beragam.
Kolam renang dewasa kedalamannya mencapai 1,5
Sementara kolam untuk anak-anak sedalam 30 cm.
Bentuk kolam renangnya dibuat tidak biasa, yaitu menyerupai mangkok.
Di tengah kolam ada air mancur yang berasal dari mata air dari Gunung Ungaran.
Saat menyelam, pengunjung akan merasakan sensasi segarnya air umbul atau mata air.
Kawasan wisata Umbul Sidomukti juga memiliki kedai kopi yang cukup populer di media sosial, yaitu Pondok Kopi.
Di sini para pengunjung bisa menikmati suasana pegunungan sambil minum kopi.
Kan saya kan kuliah di Semarang, ya tahu dari teman-teman Semarang aja.
Kebetulan teman juga banyak yang sering ke sini sih.
Seluruh area wisata ini sudah menggunakan aplikasi Peduli Lindungi saat libur mudik Lebaran nanti.
Akan ada pembatasan pengunjung untuk mengantisipasi lonjakan wisatawan.
Wajib pemakaian masker, kemudian kerumunan.
Kalaupun di sini terjadi penumpukan, itu nanti kita ada sistem kayak waiting list juga.
Nah, setelah seharian saya jalan-jalan, sekarang waktunya saya untuk nunggu buka puasa.
Sambil menikmati pemandangan di kaki Gunung Ungaran Semarang.
Nah, ini bisa jadi tempat rekomendasi.
Untuk Anda yang ingin berwisata menikmati view pegunungan.
Anda bisa langsung datang ke Pondok Kopi di kawasan Umbul Sidomukti, Semarang. Tim Liputan CNN Indonesia.